Berkurban saat Idul Adha memiliki hukum sunnah muakkadah.
Atau ibadah yang sangat dianjurkan sekali bagi umat muslim.
Dan untuk menunaikan ibadah kurban,
Hewan kurban pun harus memenuhi syarat agar kurbannya sah.
Nah, dikutip dari NU Online, terdapat sejumlah syarat sah hewan kurban.
Pertama, hewan kurban harus hewan ternak.
Seperti unta, sapi, kambing, atau domba.
Selain hewan-hewan ternak tadi,
Tidak bisa dijadikan sebagai hewan kurban.
Sementara itu, mewabahnya penyakit mulut dan kuku.
Atau PMK yang menyerang hewan ternak seperti sapi.
Membuat Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa hukum berkurban.
Dengan hewan yang terkena PMK.
Yaitu hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori ringan.
Seperti lepuh ringan pada celah kuku.
Tidak nafsu makan.
Dan keluar air liur lebih dari biasanya.
Ini hukumnya sah untuk dijadikan hewan kurban.
Hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori berat.
Seperti lepuh pada kuku hingga terlepas.
Dan atau menyebabkan pincang atau tidak bisa berjalan.
Serta menyebabkan hewan sangat kurus.
Hukumnya tidak sah untuk dijadikan hewan kurban.
Hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori berat.
Dan sembuh dari PMK dalam rentang waktu ini diperbolehkan.
Yaitu 10 sampai dengan 13 Zulhijjah.
Maka hewan ternak tersebut sah untuk dijadikan hewan kurban.
Hewan yang terkena PMK dengan gejala klinis kategori berat.
Dan sembuh dari PMK setelah lewat rentang waktu yang diperbolehkan berkurban.
Maka sembelian hewan ini dianggap sebagai sedekah.
Bukan hewan kurban.
MUI juga mengeluarkan paduan kurban untuk mencegah peredaran wabah PMK.
Seperti orang yang ingin berkurban serta penjual hewan kurban.
Wajib memastikan hewan yang akan dijadikan hewan kurban ini memenuhi syarat sah.
Khususnya dari sisi kesehatan sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh pemerintah.
Umat Islam yang melaksanakan kurban tidak harus menyembelih sendiri.
Dan atau menyaksikan langsung proses penyembelihan.
Kemudian daging kurban dapat didistribusikan ke daerah yang membutuhkan.
Dalam bentuk daging segar.

panitia kurban dan lembaga sosial menjual hewan kurban
Dan lembaga sosial yang bergerak di bidang pelayanan ibadah kurban.
Diwajibkan menerapkan prinsip kebersihan dan kesehatan.
Nah, selain syarat-syarat tadi yang perlu diperhatikan adalah
Hewan kurban disembelih pada waktu Idul Adha atau pada 10 Zulhijjah.
Atau setelah lewatnya waktu yang cukup untuk salat dua rakaat.
Dan dua khutbah yang terhitung sejak matahari terbit.
Waktu penyembelihan hewan kurban ini berlangsung hingga matahari terbenam pada hari Tasyrik.
Yang terakhir yakni pada 13 Zulhijjah.